Sementara itu di Jawa Barat, isu lingkungan menjadi tema besar dalam debat publik kedua pemilihan gubernur dan wakil gubernur Jawa Barat 14 Mei mendatang.
Empat pasangan calon bersiap menjawab pertanyaan dari panelis yang terdiri dari 18 guru besar.
Harapan muncul dari sejumlah tokoh Jawa Barat mengenai debat nanti.
Pembangunan di sektor pertanian, pesantren, dan.
Debat publik kedua pemilihan gubernur dan wakil gubernur Jawa Barat akan mengangkat tema lingkungan hidup, sumber daya alam, energi, dan ketahanan pangan.
Berbeda dengan sebelumnya, dalam debat kali ini para paslon hanya diberikan 4 pertanyaan yang disusun oleh 18 guru besar.
Minimnya pertanyaan diharapkan dapat membuka banyak ruang untuk berdebat dan mengutarakan gagasan.
Walaupun hanya 4 pertanyaan, tetapi itu akan sangat luas dan mendalam karena kami konsepnya lebih banyak mengeksplor.
Potensi dan ide gagasan dari pasangan calon.
Debat publik Pilgub Jabar yang akan diadakan di Balairung Kampus Universitas Indonesia Depok ini menjadi sarana mengambil simpati warga untuk memilih siapa yang pantas memimpin Jabar selama 5 tahun ke depan.
Oleh karena itu, setiap paslon melakukan persiapan jelang debat nanti.
Tema itu sebetulnya lebih spesifik, lebih bagus ya, karena debatnya jadi lebih tajam.
Karena di debat yang pertama temanya cukup luas, jadi dari A sampai Z dibahas begitu. Tapi memang dengan waktu yang sangat singkat, tingkat kedalaman pembahasannya juga kurang.
Kami ingin mengkolaborasikan ya, dua kekuatan yang ada di Jawa Barat ini, yaitu sumber daya alam dan sumber daya manusia.
Termasuk bagaimana supaya Jawa Barat sebagai wilayah yang strategis ini ya, sebagai penopang ibu kota ya, secara kontributif.
Memberikan sumbangan baik bagi kemajuan baik untuk Jawa Barat maupun untuk Indonesia.
Pakar-pakar yang mereka adalah akademisi dan praktisi juga kita undang.
Harapannya dengan demikian lebih integral yang dipahami oleh Pak Sudrajat dan Pak Saihu.
Sehingga lebih tajam ya nanti dibandingkan debat pertama.
Kita melihat ada yang masih harus perlu dipertajam supaya lebih cepat ditangkap oleh masyarakat.
Sejauh ini Pak Deddy Mizwar dan Pak Deddy Mulyadi, paslon nomor 4.
Tidak menyiapkan terlalu spesial berkaitan dengan debat tersebut.
Karena Pak Dedi Mulyadi ini sudah 10 tahun jadi bupati, Pak Deddy Mizwar sudah hampir 5 tahun jadi wakil gubernur.
Jadi ini sudah keseharian beliau-beliau ini, jadi sudah keseharian.
Sementara itu, harapan pun muncul dari sejumlah tokoh Jabar.
Terutama isu lingkungan yang merupakan isu yang kompleks.
Penting bagi kelangsungan hidup warga Jawa Barat.
Misalnya ketika musim panas di beberapa daerah kekeringan, ketika musim hujan kebanjiran.
Kemudian banyak juga data-data yang lain mengenai berkurangnya lahan hutan dan sebagainya.
Nah, tinggal sebetulnya itu apa yang mau dilakukan untuk menyelesaikan masalah-masalah tadi.
Dengan 31,7 juta lebih pemilih, Pilgub Jabar yang akan diselenggarakan.
Pada tanggal 27 Juni 2018 mendatang merupakan pilgub dengan jumlah pemilih terbanyak di Indonesia.
Tim Liputan, Biro Jawa Barat.